Saya kira itu yang harus dilakukan ke depan.
Atau mungkin ngerasa nggak pernah puas gitu akan satu.
Selalu ditanyakan ke Wahyu biasanya.
Yang tidak terpenuhi bisa jadi penyebab.
Nah kalau dulu ke Telegram nyampe berapa lama?
Apalagi meminta maaf kepada orang yang kita anggap
Mereka cuma live aja dan mereka mengeluh tidak ada viewersnya.
Saat ini kan demand terhadap teknologi kan tinggi sekali.
Terlihat sedikit letih, tapi sumringah sekali.
Selain apa yang dia pernah ucapkan. Makanya. Jadi apakah selama ini kita semua, publik dan
Ternyata, body clock terbentuk karena kebiasaan individu itu sendiri yang bisa dilatih lama-kelamaan akan bersifat otomatis.
Langkahnya, pergerakannya, langkahnya, terus terakhir endingnya finishing harus masuk.
Seorang pemulung asal Bogor yang sudah 15 tahun hidup di Jakarta.
Simbol seakan menjadi bahasa penghubung orang-orang Punan Batu, Benau Sajau.
Waktu tidur ideal berkisar 8 hingga 9 jam dan dilaksanakan di malam hari karena mengikuti jam biologis manusia.
Dan biaya makannya ditanggung oleh bapaknya.
Terkadang pemilik rumah kontrakan enggan memeriksa identitas penyewanya.
Kita menyambut, bahkan mendorong itu.
Memang ini kasusnya adalah.
Yang keempat, masih ada informasi yang belum sampai kepada lansia.
Mereka mutunya masih tetap stabil, sedangkan Palabanda karena apa?
Karena saya saksi hidup dan saksi sejarah.
Aku Anak dan batu.
Tidak disarankan, istirahat dulu.
Tim harus bekerja juga dengan cepat.
Berhasil menciduk orang yang terbukti menjadi pelaku penebar paku jalanan.
Nah, untuk mencegah agar tidak terjadi perselingkuhan,
Penghuni bisa keluar dari rusun lebih cepat dari 3 tahun bila sudah mandiri dan memiliki penghasilan tetap.
Tapi people power memaksa.
Streaming lah apa kan belum bisa.
Ada tantangan atau pekerjaan besar yang harus dilakukan oleh pemerintah setempat, yaitu menyediakan akses.
Ia mengatakan serapan biodiesel untuk program B30 sepanjang semester 1 2021.
Jadi ini terlalu kering sepertinya ya kalau saya lihat ya.
Sebetulnya kalau tidur malam diganti tidur siang jelas tidak sehat.
Saat ini Hana mencoba mengurangi berat badan dengan tidak makan nasi di atas pukul 5 sore dan banyak mengonsumsi buah-buahan.
Ya kalau gue sih seperti gue meyakinkan diri gue, insya Allah gue mampu pada saat
Terima kasih banyak. Kembali ke Anda, Ferdi.
Tergantung usia, kita sesuaikan.
Jadi kalau misalnya menurut Anda ketika ada suara-suara dari pedagang UMKM yang mengeluhkan kurangnya pembeli.